Sementara itu, Komisi Pemilihan Umum Jawa Barat akan menggelar acara peluncuran pemilihan gubernur dan wakil gubernur atau Pilkada Jawa Barat tahun 2024 di Sasana Budaya Ganesha ITB Bandung.
Peluncuran Pilkada Jawa Barat tahun 2024 yang akan digelar Senin malam nanti akan jadi penanda dimulainya rangkaian kontestasi pemilihan kepala daerah di Jawa Barat secara serentak.
Peluncuran ini mengusung tema Pilgub Jabar 2024 sebagai inisiasi budaya demokrasi yang diharapkan bisa jadi ajang edukasi dan partisipasi berdampak positif bagi penguatan sistem demokrasi di Jawa Barat.
Selain itu, lewat peluncuran ini untuk mengingatkan masyarakat akan adanya pemilihan kepala daerah serentak pada 27 November mendatang.
Lebih jelasnya soal peluncuran Pilkada Jawa Barat 2024 sudah ada Ninda Destiani yang akan melaporkan langsung dari Bandung, Jawa Barat.
Ninda, selamat sore. Seperti apa rencananya nanti peluncurannya?
Iya, selamat sore Iksan dan juga saudara. Dan betul sesaat lagi ini perhelatan peluncuran acara pemilihan Gubernur dan Wakil Gubernur Jawa Barat diselenggarakan langsung oleh KPU Jabar akan segera dimulai.
Rencananya pukul 19.30 waktu Indonesia Barat.
Ini akan diselenggarakan langsung, namun kita akan cari informasi lebih dalam.
Apa seperti apa ini konsep dari peluncuran pada malam hari ini bersama Komisioner KPU Jawa Barat Bapak Hedi Ardia.
Tentu akan bergabung bersama kami. Selamat sore, Pak Hedi.
Pak, ini sesaat lagi malam hari ini KPU Jabar ini akan hajat, betul ya Pak ya?
Ada peluncuran pemilihan gubernur dan juga wakil gubernur Jabar. Seperti apa nanti rangkaian acara malam hari ini?
Malam hari ini kita akan melakukan.
peluncuran pemilihan gubernur dan wakil gubernur jawa barat dua ribu dua puluh
Tentu saja selain dihadiri oleh Forkopimda, juga akan dihadiri oleh seluruh KPU Kabupaten Kota se-Jawa Barat dan PPK se-Jawa Barat.
Acara yang menurut kami berbeda dengan sebelumnya adalah kita sesuaikan dengan tema Pilgub Jabar 2024 sebagai inisiasi budaya demokrasi.
Jadi unsur budaya kita kedepankan sehingga diharapkan masyarakat Jawa Barat yang repeh rapi.
Ini nanti yang hadir nih siapa aja kira-kira? Apakah akan ada calon-calon yang kemudian nantinya mereka akan maju di pilkada atau seperti apa?
Paling perwakilan dari semua partai peserta pemilu.
Wali Kota, PJ Gubernur, ataupun PJ Bupati Wali Kota se-Jawa Barat.
Dan ini apakah ada tujuan khusus nggak harapannya ya, khususnya untuk masyarakat mungkin terkait pilkada ini?
Kami ingin membangun kesadaran warga Jawa Barat bahwa sebentar lagi, tepatnya pada tanggal 27 November, kita akan memilih kepala daerah.
Ya, ini memilih gubernur dan wakil gubernur serta memilih bupati dan wali kota di daerahnya.
Tapi sejauh ini nih Pak, ini kan juga menarik untuk menjelang pemilihan gubernur ini di 27 November mendatang.
Adakah antisipasi yang biasanya mungkin ini berpotensi muncul ya?
Ini kan penduduk Jawa Barat ini cukup banyak, hampir kurang lebih 50 juta. Seperti apa nih antisipasinya?
Kami berharap angka partisipasi pemilih pada Pilgub Jawa Barat tahun ini mengalami peningkatan.
Oleh karena itu ini yang akan menjadi tantangan bagi kami bagaimana meningkatkan angka partisipasi pemilih.
Dan untuk itu sosialisasi dan pendidikan politik harus lebih dimaksimalkan lagi dan dioptimalkan lagi dengan menggandeng sejumlah pihak.
Baik, nah untuk sosialisasi ini seperti apa nih tahapannya?
Dan terutamanya untuk ke masyarakat yang ada di luar, di pelosok mungkin Pak, itu agar terjangkau itu seperti apa kira-kira?
Tentu saja dengan kemajuan teknologi informasi ini akan menjadi salah satu instrumen yang akan kita maksimalkan.
Di samping juga kita melihat komposisi pemilih kita hari ini adalah 50% lebih itu adalah generasi muda atau pemilih muda gitu.
Oleh karena itu pemanfaatan teknologi informasi, pemanfaatan media sosial akan lebih kita maksimalkan.
Persoalannya adalah bagaimana kontennya itu bisa diterima oleh masyarakat, itu yang menjadi tantangan bagi kami.
Iya, baik. Terima kasih Pak Hedi Ardia selaku Komisioner KPU Jawa Barat. Tentu.
Saudara, kita juga tadi telah mendengarkan.
Bahwa perhelatan peluncuran pemilihan gubernur dan wakil gubernur tahun 2024 ini akan diselenggarakan nanti malam pukul 19.30 kurang lebih.
Tentu juga kita akan melihat seperti apa rangkaian acaranya dan tentu ini juga akan diluncurkan secara simbolis dengan menariknya adalah adanya jingle ya dan juga maskot dari KPU Jawa Barat.
Ninda Destiani melaporkan langsung dari Bandung, Jawa Barat. Terima kasih, Ninda.